Sekilas tak ada yang berbeda dari rumah usaha pembuatan jam kayu di Jalan Puntadewa, Kota Malang ini.
Namun siapa sangka para perajin ini dulunya adalah pecandu obat-obatan terlarang atau narkoba.
Setiap hari para perajin ini sibuk mengerjakan pesanan jam kayu.
Mulai dari mendesain hingga produk jadi.
Kebanyakan proses dilakukan secara manual sehingga detail jam yang dihasilkan memiliki kesan eksklusif.
Tak hanya menghasilkan cuan, namun manfaat bekerja di rumah usaha jam ini pun dirasakan oleh Mariono.
Yang membuat motivasi saya ya kesibukan juga sudah ada.
Nggak memikirkan hal-hal yang negatif lagi, dan saya membuat karya seni saya yang saya bisa.
Bukan hanya jam tangan yang dihasilkan, perajin juga membuat jam dinding.
Bahan baku yang digunakan adalah kayu limbah.
Bekas mebel atau dari industri furniture.
Kini jam kayu telah dikenal oleh berbagai kalangan.
Bahkan rumah usaha ini telah menggandeng BUMN di bidang furniture.
Terutama mereka yang suka fashion gitu.
Karena ini kan produk kayu, termasuk produk.
Unik. Mungkin nggak semua orang akan tertarik.
Tapi banyak juga yang tertarik yang benar-benar suka dengan produk unik, yaitu kayu.
Satu buah jam tangan kayu ini dijual dengan harga 600.
Hingga 1 juta rupiah per buahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.